Masih di CNN Indonesia Sports, panorama kayu kolek di Nagari Tanjuang Haro,
Sikabu-Kabu Kabupaten 50 Kota, Sumatera Barat menjadi daya tarik utama.
Dalam seri kelima Indonesia Enduro Championship 2019.
Event ini diikuti 200 lebih pecinta sepeda gunung dari berbagai daerah di Indonesia.
Seri kelima Indonesia Enduro Championship atau Endurox musim 2019.
Telah berlangsung di Kabupaten 50 Kota, Sumatera Barat.
Selain menarik perhatian wisatawan, panorama kayu kolek juga menjadi daya tarik tersendiri.
Bagi ratusan pecinta sepeda gunung di ajang ini yang datang dari berbagai daerah di Indonesia.
Sejak seri 1 hingga 4, venue balapan Endurox selalu bertempat di Pulau Jawa.
Karena itu, lintasan di Kayu Kolek pada seri kelima ini sangat disukai para peserta.
Karena punya panorama alam yang berbeda sekaligus penuh tantangan.
Seri kelima Endurox ini merupakan event sepeda ketiga yang berlangsung di objek wisata Kayu Kolek.
Ketua pelaksana kegiatan sekaligus Kepala Imigrasi Agam, Dani Cahyadi.
Menggarisbawahi pentingnya event ini untuk memajukan sektor pariwisata.
Tujuan yang pasti adalah yang saat pertama adalah untuk meningkatkan tingkat kunjungan wisata.
Baik dalam negeri maupun luar negeri ke Payakumbuh khususnya. Dari Jakarta.
Dalam seri kelima Endurance ada 8 kelas yang dipertandingkan.
Yaitu Men dan Women Pro, Men dan Women Open, Men Junior, hingga Master A, B, dan C.
Selanjutnya, Endurox seri ke-6 atau yang terakhir musim ini akan berlangsung di Bali pada awal November mendatang.
Randy Pangeran, 50 Kota, Sumatera Barat.